Pemirsa, Pekan Nasional Petani Nelayan ke-15 yang berlangsung di Aceh berakhir pada 11 Mei 2017.
Pemerintah baik daerah pelaksana maupun pusat merasa puas dan berharap.
Penas menjadi katalisator bagi petani dan nelayan agar semakin maju dan bersuasembada.
Pekan Nasional Petani Nelayan tahun ini selesai dan dirayakan secara meriah.
Dalam acara penutupan pada 11 Mei 2000.
Penutupan digelar dengan nyanyian daerah, serta pertunjukan tari yang merupakan
Koreografi tarian daerah asal Provinsi Aceh dan nuansa kontemporer.
Peresmian penutupan Penas dilakukan oleh Gubernur Aceh Petahana Zaini Abdullah.
Alhamdulillah, Aceh telah sukses selain menjadi tuan rumah juga menjadi atau memberi pelayanan.
Yang alhamdulillah tidak kita dengar apa-apa yang tidak menggembirakan kita semua.
Kementerian Pertanian Indonesia juga bangga atas kesuksesan pelaksanaan acara 3 tahunan ini.
Menurutnya, Penas berfungsi sebagai sumber motivasi.
Bagi pelaku agribisnis dan maritim di Indonesia.
Dari apa yang saudara-saudara lihat di dalam Pekan Nasional ini.
Kita sudah menunjukkan bahwa para petani kita punya potensi, teknologinya ada, pasarnya ada.
Nah, oleh sebab itu pemerintah kan punya obsesi bagaimana Indonesia bisa menjadi lumbung pangan dunia.
Kita pasti bisa karena kita daerah tropis yang kita bisa bertanam sepanjang musim kan.
Kita punya petani yang sebetulnya tangguh dalam rangka memanfaatkan itu.
Nah, oleh sebab itu dari penas-penas inilah menggairahkan petani untuk menyemangati kembali bahwa kita bisa.
Peserta Penas berasal dari seluruh provinsi di Indonesia.
Sebagian besar dari mereka mengatakan mendapat banyak keuntungan dari acara ini.
Tekad kami itu kami akan, acaranya sudah ditutup, tapi kami tinggal dulu berapa hari karena kita pelajari semua dulu.
Yang menyangkut pertanian.
Dan kami akan bawa itu ke Papua, mudah-mudahan.
Tuhan kehendaki untuk kalau Papua seandainya jadi tuan rumah, kami akan tunjukkan lagi.
Pekan nasional berikutnya akan dilaksanakan di Sumatera Barat tahun